Euforia menjelang pertandingan final Liga Champions Eropa antara tim Real Madrid versus Liverpool.
Tak hanya dirasakan oleh para fans kedua klub yang berada di benua Eropa, namun juga menjalar hingga ke Indonesia.
Tim Real Madrid dan Liverpool akan berlaga pada final Liga Champions Eropa yang digelar di Stadion NSC Olimpiyskiy, Kiev, Ukraina pada Minggu dini hari waktu Indonesia Barat mendatang.
Semangat dan euforia jelang pertandingan dua tim papan atas Eropa asal Spanyol dan Inggris ini tak hanya dirasakan oleh fans kedua klub di Eropa, namun juga menjalar ke para fans di Indonesia.
Acara nonton bareng pertandingan final Liga Champions Eropa disiapkan oleh para fans di tanah air untuk mendukung tim kesayangan mereka yang berlaga.
Fans Club Real Madrid Indonesia yang tergabung dalam Peña Real Madrid de Indonesia atau PRMI berencana menggelar nonton bareng di Epicentrum Jakarta Selatan.
Dengan musik, para Madridista juga akan dihibur dengan beragam acara lainnya.
Untuk acara nobar kita open gate dimulai dari jam 10 malam.
Nah, nyampe kelar acara paling subuh.
Nah, di acara itu ntar kita bakal ada live musik, performance, mini game, juga ada bakalan doorprize banyak sih di situ.
Ntar juga kita ada pembukaan booth buat pendaftaran membership.
Kita juga buka bakal jualan baju, stiker.
Dan lainnya topi.
Banyak sih merchandise-merchandise yang bakal dijual di Real Madrid.
Sementara itu, fans Liverpool di Indonesia yang tergabung dalam Big Reds Indonesia berencana mengadakan nonton bareng di Plaza Barat Senayan yang berada dalam kompleks Stadion GBK.
Aneka kegiatan diselenggarakan untuk menghibur fans Liverpool yang datang ke acara ini.
Yang utama lebih ke kumpul sesama fans Liverpool ya.
Di sana keluarga Big Reds juga kumpul di sana.
Ketemu banyak yang nggak ketemu bisa ngobrol di sana.
Di sana juga ada beberapa.
Kalau yang masih pengen beli-beli souvenir-souvenir Liverpool, ada tendan makanan, ada macam-macam.
So, semuanya di sana ngumpul.
Fans fanatik Real Madrid maupun Liverpool di Indonesia masing-masing yakin tim idolanya lah yang akan menjadi pemenang dan berhak mengangkat trofi juara Liga Champions Eropa.
Kemenangan untuk Real Madrid 2-1.
Cristiano Ronaldo sama Gareth Bale yang cetak gol.
Untuk Real Madrid.
Pencetak golnya Ronaldo, Asensio, dan Benzema.
Farida, final UCL prediksi. Ya.
Yang pastinya kemenangan buat Liverpool dengan skor 3-2.
Mungkin kayaknya sih salah golin satu gol.
Hasil pertandingan di Kiev Minggu dini hari nanti akan menjadi penentu apakah Madridista atau Liverpoolian yang akan berpesta dengan menyandang gelar sebagai sang jawara Eropa. Edi Dwirianto, Jakarta.